Penyidik Subdit Siber Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Mengedepankan jalur mediasi dalam penyelesaian kasus laporan.
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Luhut Binsar Panjaitan telah melaporkan Haris Azhar dan Fatia Maulidianti.
Ke polisi atas tuduhan pencemaran nama baik.
Selain melaporkan tindak pidana, Luhut Binsar Panjaitan juga mengajukan
Gugatan perdata kepada keduanya sebesar 100 miliar rupiah.
Penyidik Subdit Siber Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Akan mengedepankan mediasi dalam penyelesaian laporan tersebut.
Sesuai arahan Kapolri.
Jika mediasi gagal, penyidik akan tetap melanjutkan proses hukum.
Sesuai aturan yang berlaku.
Klarifikasi juga. Jadwalnya udah ada, Pak? Jadwalnya. Cepatnya nanti kita akan jadwalkan. Kan, karena kan juga di sini kan ada surat edaran Kapolri. Ya. Surat edaran Kapolri tersangkut masalah seperti ini nantinya akan kita juga kedepankan adalah kita mediasi.
Kita mediasi di tahap penyelidikan nantinya.
Kalau memang ada kesepakatan, alhamdulillah. Kalau tidak ada, tetap berlanjut nanti.
Pada Senin pagi, Luhut Binsar Panjaitan diperiksa selama 1 jam.
Oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Hingga sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Setelah diperiksa, ia menyatakan tidak terlibat dalam bisnis tambang di Papua.
Seperti yang dituduhkan terlapor Haris Azhar kepadanya.
Menanggapi tantangan pelapor, bukan.
Dan untuk buka-bukaan data menyangkut keterlibatannya dalam bisnis tambang.
Luhut mengaku akan membuka data secara terbuka di pengadilan.
Meski peluang mediasi tetap terbuka, Luhut menyebut siap dan bertanggung jawab.
Jika kasus ini berlanjut ke tahap pengadilan.
Kita lihat kalau ada tadi sampaikan oleh penyidik.
Ada edaran dari Kapolri untuk mediasi, ya silahkan aja jalan.
Tapi saya ingin sampaikan supaya kita ini semua belajar.
Bahwa tidak ada kebebasan absolut.
Sudah berkali-kali sampaikan, kebebasan bertanggung jawab.
Jadi jangan mengatakan hanya hak asasi yang ngomong aja.
Hak azazi yang diomongin juga kan ada.
Yang saya bilang biar aja di pengadilan nanti.
Ya, biar kita lihat, karena saya tidak ada sama sekali bisnis.
Sama sekali nggak ada.
Apalagi dibilang itu pertambangan-pertambangan.
Itu kan berarti zaman.